Bintan adalah tempat yang akan memanjakan Anda.
Dengan beragam keindahan alamnya.
Perjalanan saya dimulai dengan mengunjungi
Gurun pasir Telaga Biru.
Yang terletak di Jalan Raya Busung,
Kecamatan Tanjung Uban, Kabupaten Bintan,
Provinsi Kepulauan Riau.
Sebelum memasuki objek wisata,
Pengunjung diwajibkan untuk menerapkan.
Protokol 3M seperti menggunakan masker,
Mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Birunya langit bersanding dengan.
Hamparan pasir putih.
Membuat saya seakan berada di Timur Tengah.
Jauh sebelum gurun pasir ini dimanfaatkan.
Sebagai tempat wisata.
Tempat ini adalah bekas area penambangan.
Pasir bauksit yang telah mengeras.
Anda bisa mendaki tiap gunungan pasir.
Untuk bersuah foto dengan latar belakang.
Bukit pasir yang eksotis.
Setelah puas bermain di tengah hamparan pasir putih,
Saya mendaki untuk menikmati pemandangan dari puncak gurun.
Tidak perlu khawatir akan terjatuh.
Gundukan pasir ini telah mengeras.
Dan ada tali yang dapat Anda gunakan untuk mendaki.
Sekarang saya sudah sampai di atas.
Di atas puncak, nah kelihatan kan?
Di sebelah sini ada birunya telaga air.
Tapi di sisi kiri saya ini udah ada gundukan pasir.
Kayak di Timur Tengah, tapi ini di Indonesia.
nah kalau anda ingin menikmati pasir ini bisa mencoba di tempat lain
Geser ke sini nih, kelihatan kan?
Ada birunya, telaga air. Nah, keren banget kan?
Terus menyatu dengan gundukan-gundukan pasir yang keren banget.
Setelah menikmati keindahan di puncak gurun,
Sekarang saya ingin menikmati jernihnya telaga air.
Puluhan tahun terbengkalai, bekas tambang pasir bauksit ini.
Membentuk karya indah alami.

ini adalah bag oase
Birunya air telaga cukup menenangkan pikiran.
Dan dapat dinikmati sambil bersantai.
Dulunya Telaga Biru ini terbentuk karena adanya cekungan bekas galian tambang yang terbengkalai.
Kemudian ada air hujan dan akhirnya membentuk danau atau seperti telaga.
Seperti ini dan prosesnya alami.
Sehingga airnya memang begitu jernih kalau kita lihat.
Gurun Pasir Telaga Biru memiliki daya tarik sebagai spot berfoto yang cukup instagramable.
Namun, penggunaan alam sebagai sarana rekreasi dan hiburan.
Juga perlu diimbangi dengan tanggung jawab bersama.
Untuk menjaga dan tidak merusak fasilitas objek wisata.
Tidak hanya menjadi sentra penyebaran agama Islam.
Pulau Bintan juga menjadi pusat peribadatan Buddha di kawasan Asia Tenggara.
Arsitektur megah layaknya tembok Cina langsung menyambut saya.
Saat tiba di Komplek Vihara Ksitigarbha Bodhisattva.
Atau yang lebih dikenal dengan nama Vihara Patung Seribu.
Sebelum masuk, Anda dapat membaca terlebih dahulu protokol yang diterapkan pihak pengelola.
Pertama-tama, saya mencuci tangan dan tetap menerapkan protokol 3M.
Menelusuri megahnya vihara ini membuat saya kagum.
Akan kekayaan budaya yang dimiliki Indonesia.
Ternyata tak perlu jauh-jauh, cukup di Indonesia aja.
Saya dapat berwisata bak di negeri tirai bambu.
Ketika masuk, Anda akan disambut oleh ratusan patung yang kaya akan nilai sejarah.
Pembangunan vihara ini berlangsung selama 14 tahun.
Dengan memiliki 500 patung lohan berbagai wajah.
Serta 40 lebih patung dewa dalam kepercayaan Buddha.
Wihara ini merupakan salah satu wihara terbesar se-Asia Tenggara setelah Tiongkok.
Deretan patung dengan beragam ekspresi ini memiliki makna bahwa kejujuran, kebaikan,
Sifat jenaka hingga sifat buruk sekalipun tidak dapat terlepas dari sosok manusia.
Bangunan vihara ini dibuka untuk umum dan tutup setiap Senin untuk digunakan sebagai tempat ibadah.
Satu hal yang perlu diingat, jangan sampai Anda membuang sampah sembarangan ya.
Selain masih digunakan sebagai tempat ibadah,
Lingkungan yang bersih juga menjadi tanggung jawab semua pihak, termasuk

Perjalanan saya selanjutnya adalah spa terapung yang berdiri di tengah hutan bakau.
Sebelum melakukan perawatan, saya wajib mencuci tangan dan mematuhi protokol kesehatan.
Saya cukup menunjukkan bukti pemesanan serta mengecek suhu tubuh.
Untuk menikmati layanan spa, pengunjung harus melewati rimbunan pohon dengan perjalanan menggunakan perahu kayu.
Selama perjalanan, saya disuguhkan dengan pemandangan apik hutan mangrove dan semilir angin yang menenangkan.
Ketika tiba, saya pun disambut dengan pemandangan bangunan bilik bambu yang bersanding dengan suara alam.
Jika beruntung, Anda dapat melihat beberapa hewan seperti monyet yang kerap kali bermain di atas pepohonan.

Ini adalah satu-satunya spa terapung yang ada di Bintan dan beroperasi sejak tahun 2000.
Setiap terapis wajib mengenakan masker dan mencuci tangan untuk menjaga kenyamanan serta keamanan pengunjung selama melakukan perawatan.
Ruangan spa juga dilengkapi dengan jendela terbuka yang akan memberikan kesejukan.
Sungguh pengalaman yang tidak terbayarkan.
Tidak hanya melepas lelah, tetapi sekaligus dapat menyatu dengan alam.
Berkunjung ke Bintan tidak akan lengkap jika tidak mencicipi hidangan lautnya seperti siput laut atau dikenal dengan gonggong.
Sebelum menikmati makanan ini, saya juga harus menjalankan protokol kesehatan.
Di tempat ini saya bisa menikmati gonggong sambil menunggu matahari terbenam.
Pemandangan api yang langsung menghadap ke Pulau Penyengat.
Juga memberikan pengalaman yang tak tergantikan.
Ini dia gonggong yang saya tunggu-tunggu.
Selain bisa dimasak dengan cara direbus, gonggong juga bisa ditumis dengan beragam olahan saus.
Cara makannya pun cukup mudah.
Anda dapat menarik daging gonggong dengan bantuan tusuk gigi.
Siput laut ini memiliki kandungan yang dipercaya dapat meningkatkan stamina.
Gonggong memiliki rasa yang unik.
Dagingnya cukup lembut dan kenyal.
Pemandangan laut yang indah ditemani matahari terbenam memberikan pengalaman berwisata yang menyenangkan.
Cukup di Indonesia aja.
Kini objek wisata di Pulau Bintan telah aman untuk kembali dikunjungi dan siap menyambut wisatawan untuk berlibur.
Vinanda Rahma, Himawan Amri, Bintan, Kepulauan Riau.